Merupakan kepulauan di Laut Jawa yang termasuk dalam Kabupaten Jepara, Jawa Tengah.
Kepulauan Karimun Jawa memiliki beberapa pulau kecil.
Bahkan dulu, Belanda sempat memberi julukan sebagai Caribbean Van Java.
Keindahan pemandangan alam yang asri nan eksotis menghipnotis semua mata yang memandang.
Banyak spot-spot wisata menarik yang menjadi favorit wisatawan.
Dari pantai-pantainya yang keindahannya sangat memukau.
Bukit Love yang mempesona.
Trekking mangrove yang terawat dengan baik.
Balai Taman Nasional Konservasi Penyu.
Pastinya Anda akan dibuat takjub saat melihat beragam keindahan biota laut di Karimun Jawa.
Tak cukup kata untuk menggambarkan keindahannya.
Sehingga layak jika The Paradise of Java ini berhasil mendapatkan predikat cagar biosfer dunia dari UNESCO.
Berbicara tentang potensi wisata yang ada di Jawa Tengah memang tidak ada habisnya.
Dan kali ini kami akan mengajak Anda untuk mengeksplor The Paradise of Java.
Tak cukup satu kata untuk menggambarkan keindahan Pulau Karimunjawa yang memiliki keberagaman hayati, kuliner, dan juga spot-spot wisata menakjubkan lainnya.
Penasaran seperti apa dan bagaimana apa saja yang ada di Pulau Karimunjawa?
Ikuti terus perjalanan kami di Sapa Nusantara.
Begitu luar biasanya potensi yang dimiliki Karimun Jawa.
Bahkan Karimunjawa mendapatkan julukan The Paradise of Java.
Tentunya julukan ini tidak terlepas dari dukungan Disporapar Jawa Tengah untuk mempromosikan.
Dan juga mengembangkan potensi yang ada di Karimun Jawa. Ikuti terus perjalanan.
Pemirsa Sapa Nusantara, saat ini saya sedang
Agung Haryadi. Selamat siang, Bapak. Selamat siang, apa kabar? Alhamdulillah baik ya Pak ya. Bapak juga baik? Alhamdulillah. Baik Juga. sehat. Saya
Penasaran nih Pak, mungkin bisa dijelaskan bagaimana Dispora.
Ini mentreatment Karimun Jawa sehingga
Bisa menjadi surga dunia ataupun surga wisatanya di Jawa Tengah gitu. Iya, jadi kita tidak punya
Kemampuan mentreatment ya. Yang mentreatment itu ya Tuhan Yang Maha Esa. Karena apa? Kepulauan Karimun Jawa.
Itu kan memang sudah diberikan keindahan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Artinya Itu dari jenis Hepiota. Luar biasa.
Lautnya, spesiesnya itu cukup banyak sekali dan sampai sekarang masih ada. Dan bicara Karimunjawa
Itu memang atas keindahannya dan kebersihannya itu ditetapkan sebagai taman nasional. Taman nasional.
Di mana luas daratannya sekitar 1.500, Ya, luas lautannya sekitar 1.110 ya kilometer persegi. 1.500.
Di situ Kepulauan Karimun Jawa menjadi rumahnya spesies tadi biota.
Kemudian juga rumahnya hutan bakau, kemudian hutan laut, itu banyak tumbuh di sana. Banyak tumbuh. Karena apa?
Tempatnya yang sangat bersih sekali, masih asli, masih terjaga alamnya masih terjaga.
Dengan baik, belum ada sedikit pun cemaran yang ada di sana. Sehingga itu akhirnya menjadi suatu daya tarik wisata juga.
Daya tarik wisata alam. Di sana tadi sudah saya sampaikan ada sekitar 400 ya spesies dan 200-nya itu.
spesies biota laut, hewan laut itu ada di sana. Dan itu ada legenda lokalnya loh. Apa itu, Pak?
Ya, bahwasanya Karimun Jawa itu awalnya ditemukan oleh Sunan Nyamplungan. Sunan Nyamplungan. Nah, Sunan Nyamplungan itu.
Muridnya Sunan Muria. Ketika dari Muria kelihatan di sana itu ada
Kepulauan. Nah, kalau bahasa Jawanya itu kremun-kremun. Kremun-kremun, samar-samar. Samar-samar gitu, kremun-kremun. Ya, maka
Si Sunan Nyamplungan diutus untuk ke sana untuk menyebarkan agama Islam. Nah, karena tadi samar-samar.
Kalau bahasa Jawa Kremu-Kremun itu akhirnya dinamakan Pulau Karimun Jawa. Itulah legenda lokal.
Seperti itu. Saya ini penasaran Pak, gimana sih Pak Disporapar ini untuk menjaga, kan ada banyak
Sekali spesies mulai dari biota laut, kemudian juga ada mangrove dan hutan-hutan lainnya yang ada di Karimun Jawa ya. Hutan laut ya.
Hutan laut itu seperti apa menjaganya? Jadi gini, kawasan Karimunjawa itu dijaga oleh masyarakat.
Setempat. Oke. Jadi di situlah tema ekososiotourism itu berjalan di sana. Alamnya dijaga oleh
Masyarakatnya, masyarakatnya sebagai pelaku juga. Jadi daya tarik wisata yang di sana itu di
Kelola sendiri oleh masyarakat. Jadi masyarakat tidak jadi penonton, tapi menjadi subjek, menjadi pelaku.
Nah, konsep ekososiotourism itu sudah dilaksanakan di Karimun Jawa. Terbukti mereka menjaga tadi alamnya.
Menjaga apa biota, menjaga faunanya, itu dijaga betul oleh masyarakat karena itu yang memberikan.
Berkah bagi masyarakat. Kalau dirusak mereka rugi sendiri. Maka karena mereka butuh kemanfaatan itu, maka dia harus menjaga.
Kondisi alam di Karimun Jawa, apalagi Karimun Jawa ditetapkan sebagai taman nasional yang diakui oleh
UNESCO. Tentu itu menjadi kepedulian kita bersama untuk menjaga kelestarian alam di Karimun Jawa.
Tentunya. Kalau Pak Agung, spot-spot wisata yang ada di Karimunjawa, yang mana aja sih yang menjadi
Favorit dari Pak Agung atau mungkin pemirsa Sapa Nusantara bisa nikmati kalau di sana gitu. Ya.
Di sana tuh banyak sekali spot-spot wisata.
Ya, di sana ada kolam hiu, kan ada kolam hiu itu ya, penangkaran itu. Kemudian juga ada Bukit Love, Bukit Love, ada. Bukit Love.
Ada monumen love itu, kita bisa berfoto di situ, selfie di situ. Kemudian juga ada trekking hutan mangrove juga.
Ya, kemudian selebihnya pantai, ada Pantai Batu, Pantai Ujung Getang, Gelam, ada Pantai Batu Topeng.
Macam-macam, banyak sekali. Banyak sekali ya, Pak ya. Ada 5 pantai di sana dan pantainya sangat bersih, putih. Iya.
Oh, itu. Juga ada wahana untuk snorkeling, untuk menyelam bagi yang
Pecinta snorkeling, di sana banyak spot-spot untuk bisa melihat biota di dalam laut itu.
Luar biasa memang. Batu terumbu-terumbu karang itu masih terjaga. Masih terjaga ya. Kemarin juga saya
Snorkeling. Ya. Snorkeling dari mungkin permukaan air laut ya, tapi sudah kelihatan wah luar biasa sekali. Sudah kelihatan bening sekali kan, airnya jernih sekali. Iya, apalagi kalau sampai diving ya, cuma saya belum berani. Nah.
Ya Pak Agung, kita akan lanjutkan usai jeda pariwara, tetap di Sapa Nusantara.
Mungkin juga kan masih ada yang bingung kalau untuk transportasi, oke kita bisa menggunakan moda transportasi laut seperti kapal, kemudian juga ada pesawat.
Nah, kalau untuk ke sananya kita gimana, Pak?
Kan mungkin ada yang tidak membawa kendaraan kayak gitu, atau ada paket-paket wisata yang ditawarkan dari pelaku wisata yang ada di sana. Iya.
Jadi ketika kita turun di pelabuhan itu sudah banyak jasa angkutan yang akan menjemput kita langsung mengantarkan di spot-spot wisata.
Kita turun, kita nggak usah ke penginapan dulu. Kalau masih siang, kita langsung diantar ke spot-spot wisata yang ada di Pulau Besar itu.
Ya, dan nanti setelah seharian kita di kawasan wisata setempat, kita istirahat, paginya baru kita pakai wisata perahu untuk menuju ke beberapa pulau besar di Karimun Jawa.
Di pantai itu kita lakukan di pagi harinya, sehingga di sana 3 hari cukup.
Hari 2 malam sudah cukup kita bisa menikmati keindahan spot wisata yang ada di Karimunjawa.
Berarti setelah turun dari kapal, kita menghabiskan objek wisata yang ada di darat dulu, baru Iya, di
Bukit Love, kemudian di beberapa pantai di Hotel Mangrove itu kita bisa nikmati di sekitar Pulau Karimunjawa itu. Kedua, ya.
Baru di hari keduanya kita menjelajahi pulau-pulau Dan sebelum
Nah, di situ kalau malam hari ramai penjual kuliner, ada apa masakan seafood yang dibakar, kemudian banyak sekali apa jajanan-jajanan yang ditawarkan kepada kita.
Selain kuliner yang mungkin ini kan seafood nih ya yang menjadi daya tarik kuliner utama di sana gitu kan.
Ini juga ada kerajinan yang menjadi khas Karimun Jawa. Ada dari kayu stigi, kemudian Dewandaru dan juga Kalimasada.
Pendapat Pak Agung sendiri seperti apa?
Ya, itu bagian dari kelengkapan atau atribut pariwisata ya.
Kita ke sana, kita menikmati objek wisata, kemudian ada kuliner, kemudian ada cenderamata pastinya.
Di sana pasti kita untuk kenangan kita.
Sebagai kenang-kenangan cenderamata bahwa kita sudah sampai ke Karimun Jawa, pasti di situ ada cenderamata.
Dan cenderamata menggunakan bahan khas unik dari Karimun Jawa.
Yang bisa jadi tongkat itu kan.
Itu banyak ya, banyak digunakan apa.
Pernik-pernik cenderamata yang bisa dibikin dari bahan baku kayu stigi dan dewandaru.
Selain kuliner, kemudian juga tadi ada untuk kerajinan yang dijadikan cinderamata ataupun oleh-oleh.
Ini kan untuk terumbu karang ataupun biota lautnya ini menjadi ditetapkan UNESCO.
Sebagai cagar biosfer dunia.
Nah, pendapat Pak Agung sendiri itu seperti apa?
Ya, jadi kawasan Karimunjawa itu kan tidak hanya kawasan wisata.
Juga ada kawasan Taman Nasional. Itu juga menjadi peran pemerintah yang melaksanakan urusan lingkungan hidup.
Jadi tugas dari teman-teman di bidang LH.
Itu juga bagaimana biota itu tetap dijaga.
Kemudian juga dari Dinas Perikanan Kelautan itu juga punya peran yang besar untuk melestarikan.
Membudayakan apa saja potensi yang ada di Karimun Jawa.
Jadi tidak hanya Dinas Pariwisata.
Dinas Pariwisata hanya memframing aja, memotret, memaketkan itu menjadi daya tarik wisata.
Tentu kita bersama dengan UPD.
Lainnya yang punya peran dan fungsinya untuk menjaga kelestarian alam itu juga menjadi tugas kita bersama.
Sehingga Taman Nasional itu tetap terjaga dan masih dijadikan sebagai taman nasional tentunya.
Dan mungkin ada himbauan untuk para pengunjung yang datang ke Karimunjawa.
Apa yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan.
Tolong untuk bisa menjaga kebersihan.
Desanya di sana apa lingkungannya sudah bersih, sudah apa masih alami gitu kan.
Dan kemudian terumbu-terumbu karangnya itu jangan sampai dirusak.
Ketika kita di pantai.
Di pantai, di pinggir pantai itu sudah banyak terumbu karang juga.
Ketika tidak mengetahui bahwa itu ada terumbu karang.
Kemudian jangan sampai tadi.
Sengaja atau tidak sengaja akan merusak tadi.
Ya itu kita rugi banget itu kan.
Terus harus rusak karena keinjak atau bagaimana.
Itu menjadi perhatian dari teman-teman para pengunjung.
Untuk hati-hati ketika melakukan selam.
Maupun snorkeling ataupun wisata di pinggir pantai.
Jangan sampai menginjak ataupun merusak terumbu karang yang.
Yang sudah ada dan lama tumbuhnya.
Iya, memang ini harus diperhatikan bagi para wisatawan.
Juga Pak Agung ini dari PJ Gubernur Jawa Tengah.
Bapak Nana Sudjana juga memberikan himbauan bagi para pelaku wisata yang ada di Karimun Jawa.
Maupun juga pengunjung yang datang ke Karimun Jawa.
Untuk apa saja yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan di Karimun Jawa.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah.
Kepulauan Karimun Jawa adalah salah satu destinasi wisata di Jawa Tengah.
Merupakan taman nasional yang telah ditetapkan sebagai cagar biosfer dunia saat ini.
Dan memiliki keanekaragaman hayati yang sangat indah.
Jadi jangan lupa untuk snorkeling atau diving.
Dan temukan keindahan bawah laut Karimun Jawa.
Saya menghimbau kepada wisatawan, pelaku dan pengelola usaha wisata, serta masyarakat.
Mari kita bersama menjaga kebersihan dan kelestarian alam Karimunjawa.
Akhir kata, tak perlu ragu dan tak perlu tunggu lama.
Kita jelajah Jawa Tengah sekarang.
Baik, terima kasih Pak Agung. Sama-sama.
Kesempatannya untuk mengulik lebih detail lagi seperti apa Karimunjawa dengan keindahannya.
Kunjungi sana ya Pak ya, jelajah Jateng.
Ada Balai Taman Nasional.
Di mana ini juga ada konservasi penyu.
Dan untuk lebih lanjutnya kita akan tanyakan.
Apa saja yang ada di konservasi penyu ini.
Kepada penyuluh Balai Taman Nasional Karimun Jawa.
Ibu mungkin bisa dijelaskan kepada pemirsa Sapa Nusantara.
Untuk konservasi penyu yang ada di Karimunjawa ini seperti apa?
Dan ada apa saja sih Bu di sini?
Sebelum menjelaskan mengenai pelestarian penyu di sini,
Saya jelaskan sedikit mengenai Balai Taman Nasional Karimunjawa.
Jadi Balai Taman Nasional Karimunjawa adalah unit pelaksana teknis.
Di bawah Kementerian Lingkungan Hidup.
Khususnya yang membidangi konservasi sumber daya alam dan ekosistem.
Jadi, Taman Nasional adalah kawasan pelestarian alam.
Yang mempunyai ekosistem asli yang dikelola dengan sistem zonasi.
Dan diperuntukkan untuk penelitian.
Untuk budidaya, rekreasi, dan juga wisata.
Jadi di Taman Nasional Karimun Jawa ini
Yaitu mulai dari hutan hujan tropis dataran rendah di darat.
Kemudian semakin menuju ke bawah ada hutan mangrove.
Dan menuju ada juga di bawah lagi ada hutan pantai.
Dan kemudian menuju ke arah laut ada padang lamun.
Terakhir di lautan itu adalah ekosistem terumbu karang.
Dan kami juga melakukan perlindungan terhadap.
Satwa-satwa yang memang dilindungi di Indonesia.
Dan salah satunya adalah penyu.
Telah ditemukan tiga jenis penyu.
Yang singgah maupun bertelur di sini.
Dan juga pernah ditemukan penyu lekang.
Memang hanya dua yang bertelur di sini, yaitu penyu hijau dan penyu lekang.
Dan saat ini kita berada di lokasi penetasan semi alami penyu.
Di mana di sini kami melakukan
Menerima telur dari kelompok pelestari penyu untuk ditetaskan.
Pelihara sebentar sebelum untuk dilepaskan ke laut.
Berarti yang dikonservasikan ataupun yang ditangkarkan di sini itu
Jenis penungnya itu apa saja itu?
Ya, jadi karena yang bertelur di sini hanya dua jenis, yaitu penyu sisik dan penyu hijau.
Kami hanya melakukan penetasan dua jenis itu.
Dan itu diambilnya ataupun diterimanya dari penyuluh-penyuluh yang ada di daerah mana itu?
Ya, jadi kami memiliki kelompok pelestari penyu yang menjadi binaan Balai Taman Nasional Karimunjawa.
Mereka inilah yang melakukan evakuasi telur-telur penyu dari pulau-pulau sekitar Taman Nasional Karimunjawa.
Jadi mereka mempunyai keahlian untuk menemukan sarang-sarang telur tersebut.
Kemudian mereka mengambil telur tersebut untuk dilaporkan ke kami sehingga bisa kami tetaskan di sini.
Oke, wah luar biasa sekali para penyuluh-penyuluh ini.
Bu, saya penasaran sama penyu-penyunya, boleh saya lihat ke dalam sini?
Wah, ini penuhnya gesit-gesit banget ya Bu, jadi seneng liatnya gitu.
Iya, di sini ada penyu tukik yang paling besar, ini berusia 5 bulan.
Jadi mereka itu ditemukan oleh masyarakat pada bulan Oktober.
Kemudian dilaporkan kepada kami untuk ditetaskan, dan pada bulan Desember mereka menetas.
Bu, ini kan saya lihat ada 6 bak besar gitu.
Nah, apakah ini isinya berbeda atau seperti apa ini?
Iya, jadi ini merupakan salah satu bentuk edukasi kami kepada wisatawan yang datang ke sini.
Mengenai bagaimana sih bentuk tukik dari berbagai usia.
Jadi sini ada yang usianya ini baru menetas dan juga sampai beberapa minggu.
1 bulan, ada yang berusia 2 sampai 3 bulan.
Ya, ini memang untuk sebagai edukasi kepada wisatawan mengenai tukik.
Baik, terima kasih Ibu sudah mengizinkan saya untuk melihat-lihat penyu.
Kemudian juga detailnya seperti apa ini perawatan penyu.
Ada berapa jenis penyu juga yang ada di sini.
Terima kasih, semoga konservasi penyu ini semakin banyak menampung penyu-penyu yang Sama-sama, terima kasih juga.
Dirawat ataupun dicari oleh para penyuluh gitu. Terima kasih, Bu. Ya, terima kasih. Kita lanjut lihat-lihat yang
Pernah ada habisnya untuk diceritakan. Karimun Jawa dalam setiap sudutnya adalah pancaran anugerah.
Yang mempesona, kekayaan alam yang asri, bukit-bukit yang seakan tersenyum berseri, ketelatenan.
Konservasi, dan pulau-pulau yang indah dan ramah menyambut sinar mentari. Tak ada kata untuk